Tidak ada kesuksesan besar yang terjadi dalam satu malam.
Selalu ada konsistensi doa, kerja keras, pengorbanan, dan cinta.
Setiap langkah akan membawa kita semakin dekat pada tujuan.
Mengantarkan kita kepada sebuah kemenangan.
Dalam keberagaman, mari kita jalin silaturahmi dengan penuh sinergi.
Untuk meningkatkan kualitas diri dalam ilmu pengetahuan, moral maupun spiritual.
Untuk bakti dan kontribusi bagi negeri.
Di hari yang fitri, mari kita saling berbagi, menguatkan dan membantu meringankan beban kepada sesama.
Demi meraih kemenangan yang membanggakan.
Di atas jalan kemenangan, kita memperkaya kebersamaan dan mempererat tali persaudaraan.
Memperkuat komunikasi yang menginspirasi.
Untuk berbagi cerita dan tawa hingga menjalin kasih dan cinta.
Di momen hari kemenangan, kita bangun semangat kebersamaan dan kolaborasi.
Untuk meningkatkan taraf hidup masyarakat menuju bangsa yang lebih maju dan sejahtera.
Di setiap langkah, optimisme adalah sahabat setia yang tak kenal lelah.
Mari kita tanamkan sikap amanah dalam diri sendiri dan generasi muda.
Agar tercipta masyarakat yang adil dan terpercaya.
Di balik momen sukacita, Idul Fitri juga menghadirkan makna yang esensial.
Yaitu kesempatan yang sama bagi siapa pun untuk meraih cita-citanya.
Saya, Perry Warjiyo, Gubernur Bank Indonesia, beserta.
Seluruh anggota Dewan Gubernur dan keluarga besar Bank Indonesia mengucapkan selamat.
Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin.